Seperti inilah kondisi TPU Kramat Jati yang ada di Desa Jatigui, Sumber Pucung, Kabupaten Malang.
Semua batu nisan yang ada di pemakaman umum ini dicat warna-warni, layaknya kampung wisata tematik.
Warnanya pun beragam, mulai hijau, biru, merah, hingga kuning.
Pengecatan batu nisan makam ini dilakukan sejak bulan Ramadan lalu.
Pengecatan makam ini untuk menghilangkan kesan seram dan angker yang biasanya melekat pada tempat pemakaman.
Tak hanya itu, lokasi makam juga terkesan menjadi lebih bersih dan rapi.
Makam yang dibuat warna-warni ini pun mendapat sambutan positif dari warga.
Pasalnya, mereka lebih nyaman saat berziarah dan menghilangkan kesan kotor.
Pengecatan makam ini inisiatif dari pemerintah desa setempat.
Cat yang digunakan merupakan.
Donasi dari warga, sementara pengecatan dilakukan oleh keluarga almarhum yang dimakamkan di pemakaman tersebut.
Ya, biar kelihatan tidak serem. Walaupun makam, tapi kan kelihatan asli.
Terus untuk biaya segala macam itu gimana prosesnya?
Itu dari donasi warga Desa Jatibejo.
Terus untuk tenaga yang mengecat sendiri, Bu?
Tenaganya juga dari beliaunya, sebagian ahli waris yang punya.
Saudara yang dimakamkan di sana.
Desa Jatiguwi memiliki tiga tempat pemakaman umum.
Saat ini baru satu TPU yang dicat warna-warni.
Rencananya, pemerintah desa akan melakukan pengecatan serupa di dua TPU lainnya.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.